Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Insiders with PT Karya Citra Nusantara.
Anda bersama CNN Indonesia Insiders with PT Karya Citra Nusantara bersama saya Diana Dwika.
Dalam Insiders kali ini kita akan membahas proyek pembangunan Pelabuhan Karya Citra Nusantara.
Atau KCN yang terletak di kawasan Marunda, Cilincing, Jakarta Utara.
Dan pelabuhan ini merupakan hasil kerjasama swasta.
Yakni PT Karya Teknik Utama dengan BUMN PT Kawasan Berikat Nusantara.
Pelabuhan KCN ini juga digadang-gadang menjadi pelabuhan penyokong pelabuhan internasional yakni Tanjung Priok.
Untuk mengetahui lebih detail tentang pelabuhan KCN ini,
Kini sudah hadir bersama saya di studio Bapak Widodo Setiadi.
Sebagai Direktur Utama PT Karya Citra Nusantara.
Beserta Bapak Junifer Girsang, kuasa hukum PT KCN.
Pak Widodo, Pak Junifer, selamat pagi.
Baik. Baik, baik.
Terima kasih sudah menyempatkan diri untuk hadir di CNN Indonesia.
Nah, kita berbicara mengenai pelabuhan KCN Karya Citra Nusantara.
Ini sebenarnya sama dengan Pelabuhan Marunda atau tidak, Pak Widodo?
Memang masyarakat mengetahui Marunda.
Tetapi sebetulnya di Marunda ini ada dua pelabuhan.
Yang satu adalah KCN dan.
Yang satu lagi adalah Marunda Center di masuk wilayah Jawa Barat.
Dalam hal ini Bekasi.
Berarti dalam hari ini kita menyebutnya sebagai pelabuhan KCN begitu ya Pak ya.
Nah, bahwasannya Pelabuhan KCN ini digadang-gadang sebagai penyokong.
Pelabuhan Internasional Tanjung Priok.
Sebenarnya seberapa signifikan pelabuhan KCN ini?
Dan ketika kita kategorikan, Pelabuhan KCN ini berada di kategori apa, Pak Widodo?
Jadi sesuai Undang-Undang 17 tahun 2008.
KCN ini sudah mendapat izin terminal umum.
Jadi secara hierarki.
Ini adalah izin pelabuhan yang tertinggi.
Nah, di mana dalam hal ini KCN sudah memiliki izin.
Dan oleh regulator dalam hal ini Kementerian Perhubungan.
KCN ini selain setelah masuk di Rencana Induk Pelabuhan Nasional.
Ini memang diprioritaskan untuk mendukung proyek Pelabuhan Tanjung Priok Internasional.
Di mana sebetulnya kalau kita tahu pelabuhan internasional itu kan.
Tidak boleh ada dua kegiatan yang berbeda.
Dalam hal ini seperti misalnya kontainer dengan barang curah.
Jadi kami itu difokuskan untuk barang-barang curah khususnya.
Jadi pemerintah dalam hal ini memiliki keleluasaan dalam pengaturan. Itu yang.
Artinya sebagai terminal umum akan ada banyak sekali fasilitas yang sudah disediakan.
Dan juga layanan yang sudah berjalan saat ini juga pastinya sudah banyak ya Pak.
Mungkin bisa dijelaskan ada layanan dan juga fasilitas apa saja yang saat ini sudah berjalan di sana, Pak?
Jadi karena kami difokuskan untuk pelabuhan curah.
Kami di sana juga sudah pada waktu pembuatan ini.
Kami juga sudah mempersiapkan supporting area.
Karena rencananya pembangunan pelabuhan ini kan panjangnya adalah 5.350 meter.
Dengan luas supporting 100 hektar.
Nah, di sini kami juga sudah membuat untuk penempatan stockpile, kapal tunda, sarana bantu navigasi.
Dan hal-hal yang memang sesuai kebutuhan untuk syarat-syarat sebagai pelabuhan umum.
Untuk aktivitas pelayanan saat ini sudah berjalan apa saja, Pak?
Jadi karena ini difokuskan untuk curah.
Banyak barang-barang yang kita sudah layani.
Seperti batu bara, batu split, tanah liat, kaolin, tiang pancang, mobil.
Dan semua yang memang masuk kategori barang curah sesuai fungsi pelabuhan umum.
Dan memang yang sekarang ini sebagai pendukung dari Tanjung Priok.
Ini apa yang memang sementara ini dilayani oleh Tanjung Priok khususnya curah.
Sebagian sudah dilayani oleh kami sebagai Pelabuhan Marunda.
Bahwa artinya dari 5.300 meter.
Tadi itu belum semuanya beroperasi ya Pak ya?
Itu terbagi menjadi berapa pier dan saat ini sudah pier berapa saja yang sudah dioperasionalkan, Pak?
Jadi rencananya pelabuhan ini terdiri dari 3 pier.
Yang sekarang sudah jadi adalah Pier 1.
Tetapi operasional kita ini baru 800 meter.
Dari 5.350 meter yang nantinya harus jadi secara keseluruhan.
Ini kita sudah berjalan sejak 2012 bulan Juli pada waktu itu.
Ketika akhirnya layanan untuk kapal-kapal curah ini dioperasionalkan secara maksimal.
Ketika semua pelabuhan ini sudah berjalan dioperasionalkan secara maksimal.
Kira-kira ada berapa banyak kapal tongkang yang bisa bersandar di Pelabuhan KCN ini, Pak Widodo?
Kalau saat ini dengan operasional 800 meter.
Kalau kita pakai tongkang yang ukuran 8.500 ton.
Itu sekali sandar bisa.

Tongkang yang lebih kecil mungkin bisa sekaligus 12 tongkang.
Tergantung ukuran dari kapal tersebut.
Kemudian kalau semuanya sudah beroperasi secara maksimal 5.300 meter.
Kira-kira ada berapa banyak kapal yang bisa bersandar di sana, Pak?
350 ini jadi.
Untuk kapal yang besar itu bisa sekaligus 56 kapal.
Cukup banyak ya Pak ya?
Artinya ini memang secara signifikan bisa menjadi supporting pelabuhan untuk Pelabuhan Tanjung Priok seperti itu.
Betul, karena besarnya.
Pelabuhan yang kami bangun ini termasuk supportingnya kan hampir berimbang dengan Tanjung Priok.
Cuma kita nanti akan dikhususkan untuk barang curah sesuai keputusan dari regulator.
Apakah artinya ini juga bisa dan ampuh untuk memangkas dwelling time di Tanjung Priok, Pak?
Memang dengan keberadaan ini tentu akan mempermudah regulator, dalam hal ini Kementerian Perhubungan.
Mengatur jenis-jenis barang yang dibongkar di pelabuhan.
Dan kalau kita lihat, kita ingat beberapa.
kalau kita flashback beberapa
Beberapa tahun lalu, pemerintah sangat concern dalam hal pemangkasan dwelling time di Tanjung Priok.
Nah, sekarang ini dwelling time kan sejak dengan adanya pembangunan jalan tol, adanya keberadaan pelabuhan KCN.
Ini kan sudah terpangkas menjadi dari yang dulunya 6 hari lebih, sekarang kan tinggal 2,8 hari saja.
Hari lebih sekarang menjadi 2,8 hari.
Dan bisa akan lebih turun lagi nantinya ya Pak ya?
Saya meyakini demikian, karena kalau ini nanti jadi semua, tentu.
Fasilitas tambah lengkap, lalu luasan tambah luas.
Kami meyakini kemungkinan mungkin bisa menjadi tinggal 2 hari saja.
Tinggal 2 hari saja.
Bahwa artinya saat ini sedang beroperasi itu hanya pier 1 ya Pak?
Pier 1 dan baru 800 meter. Harusnya Pier 1 itu 1.900 meter.
Dan kira-kira ini ditargetkan kapan mulai bisa dipergunakan secara keseluruhan, artinya rampung semuanya, Pak?
Jadi sebetulnya kalau dari awal, sebetulnya kita ini sudah mengalami keterlambatan cukup lama.
Jadi kalau sebetulnya harusnya ini 2000.

Dan kalau dalam rencana induk pelabuhan nasional yang sejak kita setelah konsesi.
Itu harusnya selesai semuanya.
2020. 2020, artinya 2012 satu pier akan diberikan waktu pembangunan kurang lebih.
2 tahun ya Pak ya.
Itu udah yang paling lambat.
Karena pembangunan sendiri dari tahun 2000.
Sebetulnya kita mulai bangun ini 2010 karena ada keterlambatan.
Jadi pada waktu kita setelah menang tender, membuat anak perusahaan.
Kewajiban utama dari KBN itu kan sebetulnya.
Nomor satu, menyelesaikan seluruh perizinan.
Nomor dua, mengkerjasamakan seluruh sarana dan prasarana di sisi darat di kawasan C.
Nah, tapi karena pada waktu itu KBN terlambat mengurus dan akhirnya kami yang membantu mengurus.
Itulah izin-izin baru selesai.
Jadi sudah ada sejak kita menang tender sudah hampir 6 tahun.
Nah, jadi kita mulai bangun.
Kita mulai operasionalkan secara bertahap di Juli 2012 hingga hari ini.
Iya, saya ke Pak Junifer nih, dari tahun 2012 targetnya ya Pak.
Tapi sampai sekarang 7 tahun berjalan 2019 tapi belum juga rampung.
Ini wajar tidak Pak kalau menurut Bapak?
Yang menjadi pertanyaan ada apa?
Masalah apa yang timbul mengakibatkan tidak terlaksana pembangunan itu dengan baik.
Sebetulnya pembangunan sejak awal itu sudah berjalan dengan baik.
Tetapi kemudian terjadilah pergantian direksi.
Itu terjadi tahun 2021.
Ya, sejak 2012 mulailah ada gerakan-gerakan.
Ya toh, yang mengganggu dan kemudian mempersoalkan mengenai perjanjian ini.
Kita mulai dari yang pertama.
Waktu tender sudah jelas hak dan kewajiban.
Baik KBN maupun KTU yang kemudian mereka menjadi satu perusahaan namanya KCN.
Di sana sudah disepakati pemegang saham di dalam kerjasama ini.
Nah, ini sudah dibuat penandatanganan dan ini sudah ditenderkan.
Adanya direksi baru.
Ya, pembangunan ini sudah berjalan dengan baik.
Ya, di sini mulai bermasalah.
Minta ditinjau bahwa saham itu harus ditinjau, porsinya juga harus ditinjau.
Nah, kemudian KCN menyatakan dalam hal ini KTU.
Dalam tender tidak ada itu.

Bahwa kita adalah pemegang saham dan kemudian ada kewajiban kita untuk menyiapkan dana.
Nah, kalau begitu posisinya, karena ini pembangunan sudah berjalan, ya.
KCN menyatakan, ya udah.
Kalau ini yang dimintakan, sepanjang betul-betul untuk melaksanakan pembangunan, kita okekan.
Dengan satu ketentuan bahwa KBN harus menyetorkan.
Pak Junifer, saya minta maaf karena harus diputus terlebih dahulu.
Kita akan break sejenak.
Pak Widodo sejenak dan pemirsa jangan ke mana-mana.
CNN Indonesia Insiders akan segera kembali.
di kcn indonesia insiders
di kcn indonesia insiders
With.
di kcn indonesia insiders
With.
Anda masih di CNN Indonesia Insiders.
PT Karya Citra Nusantara.
Dan kita lanjutkan perbincangan dengan Bapak Widodo Setiadi sebagai Direktur Utama PT Karya Citra Nusantara.
Dan juga Bapak Junifer Girsang, kuasa hukum P3.

Pak, kalau sedikit kita melihat ke
Belakang, apakah ini yang disebut sebagai pelabuhan?
CN, Pak. Iya, betul. Ini ada Pier 1 ya, Pak?

bagian pir satu yang saat ini sudah dioperasionalkan
Dan yang ini pembangunan Pier 2.
Yang saat ini sedang berlangsung adalah pembangunan Pier 2.
Nah, bahwasannya pelabuhan KCN ini merupakan kerjasama.
Antara PT Karya Teknik Utama atau PT KTU ya Pak.
Dengan BUMN PT Kawasan Berikat Nusantara atau PT KBN.
Sebenarnya untuk pembangunannya sendiri sudah dimulai sejak kapan?
Pembangunan baru dimulai tahun 2009.
Pada waktu itu kalau kita lihat sebetulnya ini kan melalui satu mekanisme proses tender.
Tender yang dilakukan oleh negara tahun 2004.
Pada waktu itu kami masih ingat Pak Sutiyoso sebagai selaku Gubernur DKI.
Mengadakan semacam gathering untuk one stop service di Hotel Borobudur.
Nah, setelah itu diadakanlah tender oleh Kementerian BUMN.
Mencari mitra bisnis di bidang kepelabuhanan.
Nah, apa yang ditender?
Yaitu garis pantai sepanjang 1.700 meter.
Dari Cakung Drain hingga Sungai Blencong.
Nah, di sini garis pantai ini kan dimiliki oleh PT Kawasan Berikat Nusantara.
Dalam hal ini dikenal sebagai PTKBN.
Singkat cerita kami yang menang.
PTKTU dalam waktu itu ya Pak, belum ada PTKCN?
Belum. Jadi singkat cerita kami ditunjuk sebagai pemenang lelang.
Lalu dibuatlah perjanjian.
Kerjasama antara PT KTU dan PT KBN.
Konsep dasar dari perjanjian ini adalah.
Negara tidak boleh mengeluarkan uang satu peser pun.
Dalam pembangunan ini.
Karena memang mencari mitra bisnis di bidang kepelabuhanan.
Artinya meskipun sudah ada BUMN di sini,
Bahwa seluruh modal harus dikeluarkan oleh
Investor dalam hal ini swasta, yaitu PT KTU.
KTKTU. Nah, jadi setelah itu.
Kewajiban para pihak sudah ditentukan dalam isi perjanjian.
Yaitu KBN mengurus seluruh perizinan.
Di mana nanti rencananya dari tiga pier ini.
Setiap pier itu pembangunan paling lama 2 tahun.
Jadi 6 tahun harus selesai dari izin terbit.
Nah, lalu KBN juga berkewajiban.
Untuk mengkerjasamakan seluruh sarana dan prasarana jalan.
Yang ada di kawasan.
01 dalam hal ini yang memiliki garis pantai 1.700 tadi.
Nah, PT KTU bertanggung jawab untuk mengadakan pendanaan dan pembangunan.
Termasuk kalau terjadi cost of run.
Itu menjadi tanggung jawab PT KTU.
Itu yang konsep dasar dari isi perjanjian kerjasama.
Nah, lalu setelah itu dibentuklah anak perusahaan.
Namanya PT KCN, Karya Citra Nusantara.
Di mana di situ pun ada perwakilan KBN.
Dan juga ada perwakilan KTU.
Jadi perwakilan KBN itu di posisi.
Komisaris utama, direktur keuangan, dan direktur operasi.
Sedangkan KTU sebagai pemegang saham mayoritas.
Ini ada di direktur utama, direktur marketing, dan juga komisaris.
Nah, tadi yang saya mau sampaikan juga.
Dalam proses tender ini sudah dibuat FS oleh Universitas Gadjah Mada.
Karena KBN memiliki garis pantai sepanjang 1.700.
Dan goodwill ini tidak boleh dilusi.
Artinya negara memang dalam hal ini mengamankan dirinya.
Betul-betul dalam pembangunan ini mengandalkan swasta.
Artinya meskipun tidak sedikit pun ada dana APBN dan juga APBD.
Dan tidak terdilusi seperti itu.
Lalu sejauh ini pembagian sahamnya sudah berjalan dengan baik, Pak?
Jadi sejak kita kan sebetulnya sudah mulai membagi dividen 2013 dan 2014.
Waktu itu kita sudah mulai membagi dividen.
Nah, yang sekarang yang belum kita bagi ini mulai dari 2015 sampai 2018.
Saat ini di KCN sudah hampir ada dana 200 miliar.
Yang untuk siap dibagi kalau kita mengadakan rapat umum pemegang saham.
Cuma sayangnya dalam hal ini.
Sejak KBN menggugat kami.
Kami kesulitan untuk mengadakan RUPS luar biasa.
Karena ya dalam hal ini kami sedang posisi sebagai tergugat.
Bahwa dalam hal ini menjadi tergugat satu adalah PT KCN.
Dan menjadi tergugat dua adalah?
Dan tergugat ketiganya adalah PT KTU.
Ya, mungkin Pak Junifer bisa melanjutkan tadi tentang adendum 2, Pak.
Dari kasus pelabuhan KCN ini seperti apa, Pak?
Di dalam adendum 2 itu kemudian KBN meminta perubahan saham.
Disepakati dan setuju KTU perubahan saham.
Dengan kewajiban menyerahkan 260 miliar.
Ini diberikan batas waktu 1 tahun.
Untuk memenuhi kewajiban tersebut.
Ternyata di dalam prosesnya ditunggu 1 tahun.
Tidak ada realisasi untuk penyetoran saham.
Barulah diketahui kenapa tidak ada penyetoran saham.
Ternyata Menteri BUMN dalam hal ini sebagai shareholder daripada KBN tidak.
Tidak menyetujui bahwa KBN harus mengeluarkan dana sebagai pembelian saham.
Memang ini dari awal sudah demikian posisinya.
Sejak tender pun sebetulnya sudah ada suatu ketentuan.
Bahwa negara tidak mengeluarkan sepeser pun dana untuk pembangunan ini.
Namun demikian, ini berlangsung, kemudian setelah ini tidak bisa direalisasi.
Mulailah ada gangguan.
Ya, gangguan dari pihak direksi yang baru, menghalangi-halangi pembangunan.
Kemudian menghalangi pembangunan, kemudian mempersulit proses.
Itulah akibatnya menjadi tertunda realisasi pembangunan yang
kemudian mempersulit proses itulah akibatnya menjadi tertunda realisasi pembangunan ini

Baik ke Menko Perekonomian, baik ke Menko Polhukam.
Dan kemudian dibentuk, masuklah ini ke Pokja 4.
Di Pokja 4 diputuskan bahwa proyek daripada Marunda ini
Proyek strategi nasional dan harus dilanjutkan.
Namun karena ini sudah keputusan Pokja.
KBN melakukan gugatan.
Ya, dia gugatlah apa yang disampaikan oleh Pak Widodo tadi.
Yang pertama, KCN, kemudian satu Menteri Perhubungan.
Yang kemudian digugat lagi KCN dan.
KTU. Materi gugatannya apa?
Materi gugatannya menyatakan.
Bahwa konsesi yang sudah ditandatanganin oleh Menteri Perhubungan.
Dengan KCN itu melanggar hukum.
Dan mengakibatkan apa yang ditandatangani tidak sah.
Ini proses berlangsung. Ya, proses berlangsung.
Dan kemudian putusannya itu menjadi dahsyat dan fenomenal.
Yang pertama, Menteri Perhubungan, KCN, dituntut untuk membayar ganti rugi.
Dengan tanggung renteng 773 miliar.
Yang kedua, dikatakan lagi bahwa reklamasi yang sudah dilakukan oleh KCN itu melanggar hukum.
Yang ketiga, perjanjian konsesi cacat hukum.
Nah, kesimpulannya, apa yang sudah dilakukan oleh KCN di proyek tersebut
Dinyatakan adalah invalid. Dalam arti kata, dengan demikian putusan itu kita simpulkan.
Itu adalah milik KBN.
Pertanyaan lanjut, kalau begitu yang kamu tenderkan ini apa?
Yang sudah ditandatangani perjanjian itu apa?
Nah, inilah kejanggalan-kejanggalan yang terjadi.
Dan kemudian dari proses ini, ya proses ini KCN melakukan upaya hukum.
Melakukan upaya hukum. Tetapi saya sebagai praktisi juga menjadi kaget setelah mendengar.
Daripada apa yang dilaporkan klien.
Proses di pengadilan tinggi juga, ya fenomenal juga.
bapak melihat ada kejanggalan kejanggalan disana
Ini di pengadilan tingkat mana nih, Pak?
Pengadilan tingginya. Proses waktunya itu tidak sampai 2 bulan, ya toh, sudah putus.
Dalam hitungan hari mungkin, Pak?
Ya hitungan hari nggak sampai 60 hari. Oke. Ya 60 hari putus.
Apakah topik reklamasi tadi juga menjadi salah satu putusan, Pak?
Ini yang menjadi menarik. Menariknya begini.
Bahwa dalam suatu ketentuan di dalam proses berperkara,
Apa yang didalilkan, apa yang dituntut, itu yang harus dipertimbangkan diterima atau tidak.
Dalam perkara ini saya mempelajari KBN tidak pernah mempermasalahkan masalah reklamasi.
Tetapi pengadilan kemudian membahas masalah reklamasi, malahan di putusan itu menyatakan.
Reklamasi yang dilakukan oleh KCN adalah melanggar hukum.
Berarti dengan demikian sebetulnya bahwa apa yang diminta dilakukan melebihi permintaan, ini disebut ultra vires.
Artinya apa? Melampaui kewenangan yang diminta. Ini cacat.
Semakin menarik perbincangan kita akan lanjutkan sesaat lagi.
Pak Widodo, Pak Junifer, dan pemirsa jangan ke mana-mana, tetap di CNN Indonesia Insider.
Speed PT Karya Citra Nusantara.
Anda masih di CNN Indonesia Insiders with PT.
Citra Nusantara.
Dan kita lanjutkan perbincangan kita dengan Pak Widodo nih Pak.
Pak Widodo, apakah selama proses hukum ini berjalan,
Ada kejanggalan-kejanggalan yang selama ini Bapak rasakan?
Ya, memang ada. Jadi awalnya sebetulnya 2012.
Pada waktu itu KBN meminta untuk menjadi pemegang saham mayoritas.
Waktu itu Dirut baru baru menjabat dan kami diminta dan kami menolak.
Sejak itulah awal permasalahan muncul.
Mulai dari penutupan sepihak akses jalan ke pelabuhan itu terjadi 3 kali.
sampai tahun dua ribu delapan belas
Dengan skema yang sistemik.
Di mana saya pun sudah dipolitisasi.
Dilaporkan ke berbagai pihak instansi.
Mulai dari Bareskrim Tipikor, KPK, Kejaksaan Agung, dan juga BPK.
Di mana saya diduga melakukan tindak pidana korupsi.
Karena menandatangani perjanjian konsesi dengan Kemenhub selama 70 tahun.
Jadi karena waktu awal gugatan di situ kan ditulis.
Mengakibatkan kerugian negara 56,8 triliun.
Nah, ini yang politisasi ini juga sangat memeras energi, tenaga, dan pikiran.
Kalau kita lihat tadi yang disampaikan oleh kuasa hukum kami, Pak Junifer.
Sampai ke Pokja itu memerlukan waktu hampir 2 tahun.
Melalui tadi yang saya sampaikan, mulai dari Kemenhub, Polhukam, dan semua KSP.
Dan sampai ke Pokja.
Tetapi putusan pengadilan PN dan PT.
itu nggak sampai ke pogja
Bulan sudah putus.
Dan ini berseberangan dengan rekomendasi yang sudah diberikan ya Pak ya?
Betul, sama 180 derajat terbalik.
Jadi ini yang sebetulnya kami sebagai investor merasa kecewa dan bingung.
Sebetulnya ada apa ini?
Karena kalau investor ini kan sebetulnya kami sudah berusaha semaksimal mungkin.
Memenuhi kewajiban kami.
Dan kami tidak memerlukan itu yang namanya panggung politik.
Tapi pastinya masyarakat juga menanti-nanti nih Pak.
Manfaat yang kira-kira bisa dirasakan atau kontribusi yang diberikan oleh PT KCN.
Pelabuhan KCN ini kepada masyarakat sekitar, Pak?
Mengingat lokasinya ini ada di Marunda,
Dan kita tahu Marunda itu kan batas terakhir wilayah Jakarta Utara.
Bersebelahan dengan Bekasi.
Jadi kita tahu kalau dengan adanya keberadaan KCN.
Ini akan membuka nomor satu lapangan pekerjaan.
Kedua, akan membuka kantong-kantong ekonomi baru.
Karena di situ kan yang.
Terlibat sangat banyak.
Ketiga, kawasan yang di Marunda.
Itu juga kan bersebelahan dengan Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran.
Jadi ada kesempatan bagi pemuda-pemuda atau pelajar-pelajar.
Yang nantinya bisa terjun di bidang kemaritiman.
Selain untuk di pelabuhan, mungkin juga di kapal dan semuanya.
Untuk hal kelestarian lingkungan Pak, seperti apa Pak?
Kalau untuk kelestarian lingkungan.
Sebetulnya kami sudah melakukan kerjasama dengan pihak IPB Bogor tahun 2015.
Tapi dengan adanya kasus ini.
Ada beberapa yang terhambat.
Karena sebenarnya kami melakukan pembangunan green port.
Bikin mini forest, kita juga akan menanam pohon.
Kita sudah banyak yang kita lakukan.
Penanaman bakau dan lain.
Dan juga kita juga sudah melakukan CSR.
Melakukan perbaikan jalan jembatan menuju masuk kawasan Marunda.
Kami juga ikut aktif dalam pembangunan renovasi rumah autis di Depok.
Dan beberapa hal yang kami memang sudah siapkan.
Untuk program membantu kesejahteraan masyarakat sekitar.
Baik, yang artinya ini bisa memberikan manfaatnya sangat luas ya Pak.
Untuk masyarakat sekitar dan untuk Indonesia pastinya.
Semoga kasus ini juga cepat terselesaikan.
Bisa memberikan manfaat untuk masyarakat Indonesia ya Pak ya.
Pak Widodo Setiadi, Pak Junifer Girsang, terima kasih telah hadir di CNN Indonesia. Terima kasih.
Dan pemirsa, demikian.
CNN Indonesia Insiders with PT Karya Citra Nusantara.
Saya Diana Twika undur diri.